PT Bio Farma sedang menyiapkan produk PCR kumur bernama BioSaliva untuk mendeteksi COVID-19.
Produk tersebut diklaim dapat mendeteksi 10 varian baru virus corona.
Direktur Utama PT Bio Farma Honesti Basyir menjelaskan, Siang di atas
Pihaknya akan memproduksi 40 ribu produk biosaliva per bulan. Keakurasinya. Dan khusus untuk yang BioSaliva ini adalah produk
Kemampuan mendeteksi yang cukup tinggi itu menjadikan produk ini alternatif golden standard tes COVID-19. Saya akan
Yang terhormat, baik yang hadir secara langsung maupun. Yakni swab nasopharynx oropharynx.
Selain itu, perusahaan pelat merah farmasi tersebut akan memproduksi lebih dari 2 juta alat tes PCR M-BioCov. Dan juga rekan-rekan saya dari Holding BUMN Farmasi. Terima kasih untuk Pak Pimpinan atas kesempatan pagi ini.
Namun Bio Farma masih merumuskan harga kedua produk tersebut.
Baru akan memproduksi sekitar 40 ribu per bulan.
Dan khusus untuk yang biosaliva ini adalah produk kita terbaru dan bisa mendetek semua strain virus yang sekarang lagi berkembang di Indonesia.